Tim SAR gabungan Damkar Cibadak Kamis malam sibuk memasang tripod puli dan katrol.
Untuk mengevakuasi korban dari dasar sumur di Kampung Cidadap,
Desa Kutasirna, Kecamatan Cisaat, Kabupaten Sukabumi.
Sebelum masuk ke dalam sumur, petugas dilengkapi alat bantu pernafasan.
Berupa masker dan tabung oksigen.
Pasalnya, dasar sumur cukup dalam mencapai 17 meter dengan lebar hanya 1,5 meter saja.
Tubuh korban akhirnya berhasil dievakuasi 30 menit kemudian dalam kondisi sudah tidak bernyawa.
Korban diketahui bernama Apip alias Mamat, usia 27 tahun.
Sejumlah warga menuturkan sempat melihat korban yang hendak mandi.
Berjalan ke arah sumur sekitar pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Namun hingga pukul 9 malam,
Korban tak pulang dan membuat pihak keluarga mulai curiga.
Diduga jalan yang licin dan gelap membuat korban terperosok ke dalam sumur.
Jasad korban telah dibawa ke RSUD R. Syamsudin Kota Sukabumi untuk dilakukan visum.
Sementara kasus ini masih dalam penyelidikan kepolisian sektor Cisaat.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.